Kami ajak Anda ke informasi dari dunia olahraga, venue cabang olahraga akuatik yang akan digunakan di Asian Games 2018 dalam waktu dekat siap untuk digunakan.
Dan saat ini proses filtrasi untuk memenuhi standarisasi kolam yang ditentukan oleh FINA juga tengah dilakukan di kolam pertandingan dan juga kolam diving.
Pembangunan dan renovasi Stadion Akuatik Gelora Bung Karno Senayan saat ini sudah mendekati angka 100%.
Atap stadion yang berbentuk gelombang air yang akan menjadi ciri khas bangunan ini juga telah sepenuhnya terpasang.
Tidak hanya bangunan fisik, proses filtrasi air di kolam.
Renang pertandingan dan kolam diving untuk memenuhi standar Induk Organisasi Renang Internasional atau FINA juga tengah dilakukan.
Beroperasi selama 24 jam, proses dan sistem filtrasi kolam ini dibuat menjadi lebih canggih dan efisien dibanding sistem yang terpasang sebelumnya.
Parameter-parameter kolam pertandingan yang ditentukan oleh FINA juga nantinya akan dapat dipantau.

Selain itu, untuk menjaga kebersihan dasar kolam, digunakan robot pembersih yang bekerja secara otomatis.
Jadi yang jelas kolam kita pertama akan berstandar FINA yang disebut sebagai crystal clear.
Jadi memang nggak mudah dan nggak instan.
Untuk bisa membuat kolam ini menjadi crystal clear.
Dan satu lagi kita menggunakan teknologi yaitu UV filter.
Dan klorin itu biasanya umumnya ada efek, makin banyak klorin, makin rentan akan efek iritasi yang akan ada di kulit orang yang berenang di dalam kolam ini.
Rencana awal, pembangunan dan renovasi Stadion Akuatik GBK ini akan selesai pada awal Oktober.
Namun, adanya sedikit perubahan desain di area pemanasan membuat proses renovasi diperkirakan baru akan selesai seluruhnya dan dapat digunakan pada November.
Di awal Desember, kejuaraan polo air junior Asia juga rencananya akan digelar di Stadion Akuatik GBK, yang sekaligus akan digunakan sebagai tes event pertama venue ini.
Erlangga Wisnu Aji, Jakarta.